Kementerian Perdagangan berencana membuat aturan penjualan secara online.
Nantinya penjual online wajib mendaftarkan diri agar mendapatkan identitas dari Kemendak.
Direktur Jenderal Perdagangan Dalam Negeri Kemendak Cahya Widayanti mengatakan kepada Detik Finance.
Pelaku usaha yang melakukan kegiatan transaksi perdagangan melalui sistem elektronik atau TPMSE.
Wajib memiliki tanda daftar yang diterbitkan Kemendak.
Sementara itu, pedagang yang berjualan melalui media sosial tidak termasuk dalam lingkup usaha TPMSE.
Sehingga tidak wajib mendaftar.
Cahya menambahkan nantinya regulasi akan diatur dalam peraturan Menteri Perdagangan.
Dalam roadmap e-commerce Indonesia, Kemendag menjadi penanggung jawab untuk menyelesaikan rancangan peraturan pemerintah.
Tentang transaksi perdagangan online.